Pecinta mie, mana nih suaranya? Sudah mencoba mie yang viral ini? Honest review seporsi mie kari yang lagi viral banget. Aku datang location di Bandara M. Kalau yang ini udah.
Mie memang tidak pernah hilang ya penggemarnya, apalagi jika selain
Enak, mie tersebut juga memiliki keunikan tersendiri. Penasaran?
Saya akan mengajak Anda menikmati dari layar kaca kuliner mie yang viral di media sosial.
Tempat pertama saya adalah kedai mie cap 1000 tahun yang berada di kawasan Kebayoran Baru,
Jakarta Selatan. Mie ayam ini viral di TikTok. Salah satu postingannya mencapai 1,2 juta play.
Baru buka sejak Februari 2023, kedai mie ini ramai dikunjungi pembeli, bahkan waiting list hingga
Purnama atau 2 jam saat weekend. Beruntung saya datang di waktu weekdays. Terdapat beragam menu.
Mie ayam yang bisa dipilih, mulai dari mie kecil, mie lebar, hingga karet dengan rasa original, kuah.
Mala, hingga yang favoritnya chili oil. 300 sampai 400 porsi mie bisa habis terjual setiap harinya. Jam
Operasional kedai pun untuk dine in dibagi menjadi 3 shift seperti ini.
Bumbu yang berbeda-beda, namun taburannya sama, yaitu cincangan ayam dengan pilihan.
Ayam asin atau manis. Saatnya mencoba. Satu porsinya cukup besar ya, dengan taburan daging ayam.

Pengunjung bisa menambahkan sendiri cabai, daun bawang, dan bumbu lainnya sesuai selera.
Hal lain yang menarik juga adanya banyak pilihan menu pendamping.
Berbagai menu mie dengan porsi yang cukup besar ini dihargai mulai dari Rp27.000 hingga Rp40.000 sebelum tax ya.
Beralih ke pencarian mie viral kedua.
Kali ini berlokasi di Alam Sutra Serpong, Tangerang.
Yaitu seporsi mie kari yang telah direview oleh banyak pembeli.
Baru masuk aja nih, aroma sedap kari sudah menyambut saya.
Ada dua pilihan daging yang bisa dicoba, yaitu ayam dan sapi.
Untuk rasa karinya sendiri pun dibagi original untuk kari biasa dan bara yang berarti pedas membara.
Untuk levelnya bisa disesuaikan loh.
levelnya bisa disesuaikan lho
Mie kari yang dijual di sini adalah kari ala Indonesia dengan menggunakan mie seperti mie keriting.
Racikan karinya merupakan perpaduan rempah Indonesia dengan santan yang menghasilkan penampakan kuah yang menggugah selera.
Sebenarnya kita kalau untuk di jenisnya itu kita pakai kari Indonesia, Kak. Jadi enggak kayak kari Jepang dan enggak juga kayak kari India.
Jadi kita emang pure bener-bener semua.
Pakai rempah-rempah asli Indonesia.
Di dalam seporsi mie kari terdapat irisan daging ayam, tahu, dan satu telur rebus setengah matang.
Pelanggan juga bisa menambahkan topping lainnya.
Salah satunya yang saya coba nih, ada urat.
Saya pun dikejutkan dengan rasa kuah kari yang kental dan nikmat.
Dihidangkan dalam keadaan hangat.
Rempahnya lebih terasa.
Ini sih menurut saya chefnya pinter nyiptain porsi ini.
Karena dalam semangkuk kari ini rasanya kaya banget.
Mulai dari kuahnya yang rempahnya itu tuh tajamnya pas.
Rasa kenyal dari mie-nya, rasa lembut dari telurnya.
Tapi bisa dapetin tekstur kasar juga dari tahunya dan ini nyerap ke kuah.
Dengan rasa otentik ini, tak heran kalau pelanggan.
Datang silih berganti ya.
Dalam satu hari, 150 porsi yang dibanderol seharga Rp35.000 hingga Rp70.000 ini.
Bisa habis terjual.
Kuliner mie memang tidak pernah mengecewakan ya.
Sayangnya, berita ini menjadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik.
Dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.